Apakah Anda malas datang ke laboratorium untuk pemeriksaan kesehatan?
Jangan khawatir, dengan platform ini Anda bisa membuat suster untuk datang ke rumah dan hasil pemeriksaannya bisa dikirimkan secara online.
Sekumpulan anak muda menciptakan platform khusus lab untuk pemeriksaan online.
Dan informasi ini sekaligus harus menutup CNN Indonesia Tech News kali ini.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri dan tetaplah berinovasi.
Setelah sempat mencoba aplikasi Halodoc, sebuah aplikasi yang memungkinkan pengguna berkomunikasi dengan dokter melalui sambungan video call. Nah, Tasya makan kepitingnya.
Sekarang, giliran laboratorium yang bisa dilakukan pemeriksaan di mana saja.
Platform bernama Pesan Lab ini memungkinkan pengguna untuk melakukan pemeriksaan lab tanpa harus pergi ke laboratorium.
Berbasis website, Pesan Lab menyediakan 500 kategori pemeriksaan darah.
Mereka juga sudah bekerjasama dengan 10 laboratorium di 50 cabang Jabodetabek.
Masalah apa yang ingin diselesaikan oleh Pesanlab sebenarnya?
Jadi ini dengan pesan lab, orang kalau mau tes darah atau medical check up itu bisa nggak perlu lagi dia itu ke lab.
Tapi kita nanti dengan nurse kita itu bisa langsung datang ke lokasinya.
Yang kedua adalah harganya lebih murah dibandingkan datang langsung.
Yang ketiga nanti dari itu hasil online di semua lab yang mereka periksa, kita bisa tampilkan secara online.
Berjalan 6 bulan,
Pesan Lab mengklaim sudah memiliki 450 pengguna terdaftar dengan lebih dari 2.000 tes dilakukan melalui platformnya.
Mereka juga memiliki 45 suster paruh waktu tersebar di Jabodetabek yang siap datang ke rumah pasien.
Tentunya dengan tambahan biaya 100.000 dari harga servis.
Melalui platform ini, pengguna juga bisa membandingkan harga antar lab.
Penasaran dengan fitur ini?
Saya ikut mencoba untuk memesan pemeriksaan darah menggunakan fitur home service.
Suster ini datang ke rumah dan saya sukses bertemu dengan jarum ini.
Jadi pasien itu tunggu di rumah, saya akan ambilkan darahnya, saya akan antarkan juga darah pasien itu ke lab, dan saya juga yang akan mengambil darahnya.
Saya juga bertemu dengan Eti, kepala laboratorium di daerah kota.
Menurut Eti, perubahan gaya hidup sehat membuat masyarakat sekarang cukup akrab dengan pemeriksaan lab.
Tapi sayangnya, platform seperti Pesanlab tidak sepenuhnya membantu membawa pasien secara signifikan.
Ditambah dengan edukasi ya tentang apa namanya, oh ternyata sekarang untuk pemeriksaan lab bisa via online gitu.
Jadi itu akan lebih banyak lagi menurut saya.
Trennya akan lebih signifikan, trennya akan lebih eksponensial gitu.
Tetesan darah ini setiap harinya dirubah menjadi sebuah angka sebelum dibaca oleh dokter dan disulap menjadi sebuah resep.
Dengan kekuatan teknologi, semua proses ini terlihat semakin cepat.
Radinata Prawira, Jakarta.